Paham Negara Islam Indonesia diduga kembali muncul di Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Keberadaannya terungkap di Kelurahan Sukamentri, Garut Kota sejak 5 Oktober lalu.
Sejumlah orang tua mendatangi kantor kelurahan untuk melaporkan kasus dugaan anak mereka terpapar paham sesat.
Selain mengaku dibayat masuk anggota NII, mereka didoktrin menolak pemerintah Indonesia.
Pemerintah Kabupaten Garut menduga 59 warga masuk kelompok tersebut.
Ya, terima kasih. Memang kami dapat laporan dari komunitas kaitan isu yang sekarang marak di Garut.
Itu ada 59 anak remaja yang dewasa yang direkrut oleh kelompok tertentu.
Dan saya pikir ini juga menjadikan bahan dasar dalam rangka melakukan diskusi.
Kamis pagi, Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Kap.
Fakta, sebagian anak yang masuk NII sudah diracuni sehingga misalnya berani melawan orang tua.
MUI upaya makar dan meminta pemerintah menindak tegas dengan melakukan proses hukum.
MUI tahun 2006 ya, tentang Asosiasi Watoniyah politik kenegaraan.
Jangan dilihat dari gerakan fisik saja.
Ada indikasi wacana-wacana saya itu kata sudah makar, togut.
Hukumnya haram dan wajib diperangi oleh negara.
Paham NII pernah beberapa kali muncul di Kabupaten Garut beberapa waktu silam dan sejumlah orang sempat menjalani proses hukum.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.